Aksi perundungan atau bullying tidak dapat dianggap remeh atau dipandang sebelah mata.
Di sejumlah kasus yang terjadi di kalangan remaja, perundungan bisa memicu keinginan untuk bunuh diri.
Kita akan bahas, sudah terhubung bersama saya malam hari ini ada psikolog Elizabeth Santosa.
Lizzie, selamat malam, apa kabar?
Sekarang Lizzie jauh banget ya.
How are you?
Baik, di Melbourne ternyata.
Oke, sebelum langsung aja deh kita ngomongin soal apa bagaimana waspada bunuh diri di kalangan remaja ya.
Ini serem banget, nggak cuma di Indonesia, bahkan di seluruh dunia.
Bahkan di Amerika pun kalau misalnya saya baca, bunuh diri itu menjadi salah satu faktor pemicu kematian terbesar di kalangan remaja.
Kita kan tahu kalau remaja itu sebenarnya bukannya lagi apanya ya?
Lagi ranum-ranumnya gitu, lagi seneng-senengnya ya kan mencoba sesuatu yang baru.
Mencari jati diri, tapi justru mengakhiri hidupnya.
Dikarenakan memang makin tinggi tingkat remaja yang bunuh diri itu benar.
Makin tahun makin tahun tuh makin tinggi dibanding tahun-tahun sebelumnya.
Dikarenakan banyak sebab, Tiffany, ada misalnya sebab dari eksternal.
Contohnya tekanan, tekanan sekolah itu bisa.
Kalau kamu lihat ada beberapa orang tua yang punya harapan ekspektasi tinggi kepada anak itu.
Kalau anak nggak bisa sampai mendapatkan satu achievement atau prestasi itu.
Di Singapura juga ada yang bunuh diri.
Yang kedua dikarenakan tidak bisa keep up sama the new trend.
Banyak banget anak remaja yang Tiffany pernah dengar bunuh diri karena mungkin nggak punya motor, nggak kayak teman-temannya.
Dia tidak bisa memiliki suatu barang yang teman-temannya punya.
Itu salah satunya ya, Teh.
Pencegahan terbaik sebenarnya adalah dari lingkungan keluarga.
Karena keluarga terdekat.
Itu adalah orang-orang yang betul-betul tahu siapa remaja ini sebenarnya.
Tapi yang jadi perhatian adalah kadang-kadang keluarga terdekat mereka, orang tua.
Pokoknya yang tinggal satu rumah itu mereka juga luput dari pengawasan.
Bagaimana sebaiknya, ini khususnya untuk orang tua juga ya, untuk lingkungan terdekat keluarga.
Mengenali kemudian melakukan pendekatan pada remaja?
Oke, kalau ngomongin soal masalah bunuh diri dan depresi.
Itu kan biasanya bunuh diri itu nggak pernah ada yang dadakan ya.
Oh, besok tiba-tiba impulsif itu sebenarnya enggak.
Itu biasanya diikuti oleh stres berkepanjangan, depresi.
Seharusnya itu menjadi tugas tanggung jawab orang tua dan juga teman-teman sekitarnya.
Kalau sampai teman-teman sekitar dan orang tua tidak tahu, itu biasanya ada masalah.
Toxic hubungan antara keluarga itu harusnya atau disfungsi keluarga saya katakan.
Harusnya sih cukup jelas biasanya.
Karena setiap manusia, baik itu remaja pun dewasa,
Mereka ada di titik di mana memberikan sinyal-sinyal meminta tolong.
Gitu. Nah, itu kita perlu peka terhadap signal-signal itu.
Kadang-kadang ada yang bilang, aku mau mati aja.
Nah, bercanda, padahal beneran gitu.
Jadi jangan pernah menganggap remeh signal-signal dari anak-anak remaja kita ini.
Oke, cara berpikir mereka yang instan itu juga apakah menjadi.
Apa pemicu bunuh diri. Kita.
Tadi sebelumnya saya tampilkan karena ngomongin bagaimana fanatisme dari pecinta boy band atau girl band Korea gitu ya.
K-popers bahkan sampai yang berlebihan tuh di kategori beratnya mereka bisa sampai bunuh diri gitu.
Nah, apakah mereka-mereka ini memang remaja-remaja ini memang di usia mereka itu terbiasa dengan cara berpikir yang instan?
Sehingga nggak berpikir panjang gitu.
Mereka sedang dalam transisi, Tiffany.
Jadi Anda sudah mulai, tapi masih, jadi remaja itu punya hormon yang masih berantakan, yang belum mature, belum matang.
Sehingga kalau mereka punya suka sesuatu tuh memang tadi yang Tiffany katakan lebay banget gitu.
Hal kecil bisa jadi besar, jatuh cinta itu bisa sejuta rasanya.
Ketika mereka sedih, sakit hati, atau emosinya juga berlebihan.
So bisa saya bayangkan sangat sulit buat remaja untuk mengontrol tingkat emosinya dan memanage itu.
Perlu ada orang dewasa yang membimbing remaja ini.
Oke, berbicara mengenai fanatisme juga nih, Lizzie.
Fanatisme di kalangan remaja, Anda melihat itu sah-sah saja atau mungkin ada perspektif lain?
Boleh jujur teh?
Boleh, boleh dong. Harus, harus, harus.
Aku pernah remaja dan gue juga salah satu pencinta boyband gitu yang tadi kamu katakan.
Walaupun nggak sampai halu sih, halu tingkat berat tadi.
Jangan, jangan, jangan, nggak boleh.
Oke, jadi sebenarnya biasa-biasa aja kan, sah-sah saja kan?
Tapi kenapa banyak remaja-remaja kok kayaknya kalau sekarang, ya makanya kita kan juga pernah jadi remaja ya.
Walaupun mungkin zamannya beda, boybandnya juga beda.
Tapi kalau ngeliat sekarang tuh kayaknya kok berlebihan sekali gitu dengan idola idola mereka.
Apa memang zamannya yang berubah atau memang nggak tahu apa?
Dikarenakan orang tuanya juga lebih permisif.
Kalau dulu kita tuh bisa apa sih kita mencintai atau menggilai.
Kadang-kadang kita paling banter apa sih, poster.
Tapi orang tua yang makin permisif, uang jajan mereka juga beda ya.
Tingkat ekonomi orang tua lebih baik lagi, mereka lebih bisa spending lagi, lebih banyak lagi.
Orang tua bekerja, udah gitu nggak ngerasa bersalah.
Mama minta duit dong transfer.
Nah, itu yang membuat salah satu faktor-faktor yang juga memicu tadi kegilaan tadi itu.
Oke, atau mungkin orang tuanya juga ngefans dengan musisi atau girl band atau boy band yang sama, ya nggak sih?
Sekarang juga banyak soalnya.
Oke deh, terima kasih ya Lizzie udah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih jauh-jauh dari Melbourne, Australia.
Selamat malam, sehat terus ya Liz.